Karena tadi saya sampaikan sifatnya hanya penyelenggaraan.
Pas di awalnya ada yang ngantri di luar.
Itu satu-satunya atau salah satu nih? Bukan salah satu.
Sehingga banyak aktivitas masyarakat yang ada di dalam kawasan ini.
Sementara kualitas udara di DKI Jakarta pada Senin 21 Agustus pagi.
Di mana kuartal ketiga sendiri itu sekitar 307 sampai 310 triliun.
Baik, jadi sebenarnya Mbak, kalau untuk saya ngambil pengalaman yang saya benar-benar rasakan sendiri.
Itu kebetulan kenal bapak saya yang kenal pelatihnya Pak.

Dan akan naik kembali biasanya di Ramadan.
Atau ada nggak kemudian bukti yang bisa ditampilkan bahwa sebenarnya dia lolos?
Ya pasti Pak Rudi juga akan melihat situasi ini, kok begini ya.